Presiden Joko Widodo menyatakan merasa bangga dan mengapresiasi ini terkait dengan prestasi Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Ditemui di sela-sela acara Kementerian Luar Negeri, Presiden mengaku bangga atas prestasi yang diraih Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Pada penyelenggaraan World Government Summit di Dubai beberapa waktu lalu,
Menurut Presiden, hal itu dicapai Sri Mulyani karena mampu bekerja efektif dan berhati-hati dalam mengelola keuangan negara.
Seperti APBN, manajemen ekonomi makro, serta fiskal.
Saya kira seluruh masyarakat bangga dan kita sadar bahwa penilaian itu menunjukkan bahwa manajemen ekonomi makro kita.
Pengelolaan ekonomi makro kita, pengelolaan fiskal kita, pengelolaan APBN kita itu pada posisi yang tracknya benar.